Curah hujan dengan intensitas sedang kembali mengguyur Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat.
Warga Sintang pun kembali cemas, debit air kembali naik dan banjir akan semakin sulit surut.
Saya hari ini sempat merasakan langsung kesulitan masyarakat Kota Sintang.
Walau disediakan 3 tronton gratis, tapi lebih banyak warga yang terpaksa naik perahu.
Karena ketinggian air mencapai 1 meter di jalan lintas Melawi.
Perjalanan saya menggunakan perahu.
Nah, untuk perahu ini kita harus mengeluarkan ongkos biaya sebesar 10.000.
Dibanding dengan kita harus menumpang tronton yang disediakan gratis oleh pemerintah setempat.
Dan tronton ini ada 3 buah yang dioperasikan.
Dan juga selain tronton juga ada truk-truk.
TNI yang ikut membantu masyarakat menyeberangi atau melintasi jalan lintas Melawi yang terendam 1 meter ini.
Pemerintah Kabupaten Sintang mengaku sudah menerapkan tanggap darurat bencana banjir.
Berakhir 14 November 2020.
Status tanggap darurat akan diperpanjang jika banjir belum juga surut.
Pelaksana harian atau PLH Bupati Sintang, Yosepa Hasnah.
Menyebut banjir ini adalah banjir yang terparah dialami Kabupaten Sintang.
Dari tanggal 23 Oktober sampai hari ini tanggal 12 November.
Artinya sudah 21 hari bencana besar di kabupaten kita, bencana banjir.
Sudah melanda hampir seluruh kabupaten, hampir seluruh kecamatan di Kabupaten Sintang. Jadi 12
Kecamatan itu terlanda banjir.
kalau dihitung kakaknya sekitar tiga puluh lima kakak
dan seratus kuart
Ribu KK dan 140 jiwa penduduk Sintang terdampak banjir.
Kota Sintang berada di muara pertemuan dua sungai besar.
Yakni Sungai Melawi dan Sungai Kapuas atau disebut sebagai Saka Tiga.
Sehingga kiriman air dari beberapa kecamatan mengalir ke kota Sintang.
Saya melanjutkan perjalanan ke arah kawasan hutan wisata Baning.
Di sana, ada 15 jiwa warga mengungsi dari satu keluarga besar.
Asal Desa Sungai Pukat, Kelurahan Kapuas Kiri Hilir.
Trisna Livia, ibu muda berusia 21 tahun ini,
Telah mengungsi dua tempat berbeda.
Awalnya mengungsi ke rumah kakak iparnya.
Namun rumah itu juga terkena banjir.
Akhirnya, Trisna membawa bayinya ke dalam hutan wisata Baning.
Udah dapat informasi belum dari pihak kecamatan atau pihak desa?
Bahwa akan ada bencana.
Belum ada.
Tidak ada informasi sama sekali.
Inisiatif mengungsi pun dari.
Itu karena kondisi sudah tidak memungkinkan ya. Kalau dia ndak.
Apa, ndak ada info ngungsi di sini, mungkin di atas air tidurnya.
Tidak ada tempat lain lagi mau dituju.
Umi Rahmawati juga mengungsi ke kawasan hutan Baning bersama keluarga.
Memakai rumah wisata sembari menunggu banjir surut.
Bagaimana kondisi di sini, Bu? Ya.
Lumayan enak sih di sini.
Tidak kena banjir.
Air bersih.
Udah tuh WC pun bagus.
Banjir Sintang menimbulkan beragam persoalan baru ke depannya.
Pasca banjir, selain timbulnya penyakit, juga banyak infrastruktur yang rusak.
Termasuk permukiman warga yang ditenggelamkan banjir.
Pekerjaan rumah pemerintah Kabupaten Sintang semakin berat.
Karena cuaca ekstrim masih akan terjadi beberapa pekan ke depan.
Adi Saputro, Sintang, Kalimantan Barat.